Piala Presiden Esports 2022 telah mencapai babak grand final.
Para peserta memperebutkan Piala Presiden untuk 6 kategori game yang berbeda.
Yaitu Mobile Legends, Bang Bang, Free Fire, PUBG Mobile.
Serta tiga game lokal Battle of Satria Dewa, Lokapala, dan Battle of Guardians.
Babak Grand Final Piala Presiden Esports 2022 berlangsung pada 11 hingga 13 November.
Di Istora Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Empat tim yang telah lolos dalam babak grup akan bertanding pada babak semifinal.
Dan berlanjut ke babak final untuk memperebutkan Piala Presiden 2022.
Tim yang berhasil menjadi juara.
Akan ikut serta dalam IESF World Championship di Bali pada Desember nanti.
Ketua penyelenggara Piala Presiden Esports 2022 Rangga Danuprasetyo mengatakan,
Tingkat partisipasi dan penonton Piala Presiden kali ini.
Adalah yang tertinggi dari 4 kali penyelenggaraan Piala Presiden.
Dari segi viewers, hasil yang sudah kami capai selama babak.

Antusias industri ini sangat tinggi dan saya harap terus akan meningkat karena hitungannya PBSI itu baru 2 tahun kali ya, Pak Arki ya.
Dukungan PBSI dan kementerian lainnya, saya ucapkan terima kasih atas supportnya. Saya harap
Event ini terus bisa berjalan dan.

Ini dibenarkan atlet e-sports dari tim Shaggy Boys, Muhammad Rofi.
Menurut dia, persaingan pada Piala Presiden 2000.

Meski demikian, ia optimis timnya dapat menjadi juara dalam divisi PUBG Mobile.
meski demikian dia optimis timnya dapat menjadi juara dalam divisi pubg mobile
Sih pas. Kenapa tuh mereka?
Stabil terus, Mas. Dan.
Dan menurut gue juga ya layak lah main di professional player.
Adapun supporter fanatik tim RRQ, Revan meyakini timnya memiliki peluang besar menjadi juara dalam divisi Mobile Legends Bang Bang.
Divisi yang paling ini yang pertama sih pasti Mobile Legends ya.
Yang kita lihat ya kita apalagi juga RRQ bisa lolos juga ke salah satu turnamen di dunia.
Yang kedua pastinya enggak apa ya, pokoknya semuanya dari PUBG, ML, kita pengen semuanya RRQ juara sih. Ya bismillah lah.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno berharap.
Piala Presiden Esports 2022 dapat menghasilkan juara yang berkualitas tinggi.
Sehingga mampu berbicara banyak pada kejuaraan dunia Desember nanti.
Kita harapkan ini bisa membuka dan menemukan peluang bagi Indonesia untuk menjadi juara. Karena
Kita sudah berhasil mendapatkan prestasi yang membanggakan.
Dengan 2 medali emas dan total 6 medali.
Pak Riki betul ya?
Saat SEA Games kemarin, dan ini akan terus kita tingkatkan.
Sementara itu, Piala Presiden Esports 2022 adalah salah satu ajang seleksi untuk mempersiapkan atlet.
Yang akan bertanding pada IESF World Championship di Bali pada akhir tahun nanti.